Presiden Joko Widodo menyampaikan selamat atas pengukuhan pengurus besar Nahdlatul Ulama PBNU.
Masa Khidmat 2022-2027 yang digelar di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Jokowi mengapresiasi peran NU selama ini dalam menjaga NKRI dan Pancasila.
Dalam sambutannya di pengukuhan pengurus besar dan Harlah ke-96 Nahdlatul Ulama.
Senin siang. Presiden Jokowi mengapresiasi peran NU.
Yang terus berupaya mewujudkan toleransi antar umat beragama.
Jokowi menilai NU mampu menunjukkan pada dunia Indonesia yang teduh dan ramah.
Dan mampu bersatu dalam keberagaman.
Presiden Jokowi juga berpesan agar seluruh jajaran pengurus PBNU selalu amanah.
Dalam menjalankan roda organisasi.
Jokowi menambahkan NU merupakan organisasi yang luas dengan anggota bertalenta.
Dapat menjadi kekuatan yang besar dan potensial untuk mempercepat penyelesaian persoalan bangsa dan kemanusiaan.
Terima kasih atas.
Kiprah NU selama ini dalam menjaga NKRI dan dalam menjaga Pancasila.
Pandangan Hubul Waton Minal Iman, juga NKRI harga mati telah merangkai persatuan dan kesatuan bangsa.
NU telah terus-menerus mendorong moderasi beragama, bertoleransi, dan kebangsaan.
NU dapat menunjukkan wajah Islam.
Menunjukkan wajah Indonesia yang teduh dan ramah di mata dunia.
Dan menunjukkan agama dan budaya yang bersanding saling memperkaya satu sama lain.
Semua ini telah membuat Indonesia menjadi bangsa bersatu dalam keberagaman.
Dan menjadi rujukan bagi bangsa-bangsa lain.